Ini juga ramai dibicarakan di media sosial.
Lurah Pancoran Mas Depok nekat bikin pesta pernikahan saat PPKM darurat diberlakukan.
Keluarga dan tamu undangan yang hadir asyik joget bersama yang dianggap mengabaikan peraturan.
Acara pun langsung dihentikan Satgas COVID-19 Kota Depok.
Satgas COVID-19 Kota Depok telah memeriksa Lurah Pancoran Mas dan terancam sanksi yang akan menjerat atas pelanggaran yang telah dilakukan.
Tim Liputan CNN Indonesia.